Kalau lapar, hisap aja darah ayam, jangan darah manusia. Iya, Baik, kami tidak akan mengganggu manusia lagi. Hore, Hore, Hore. Hore, kita menang. kita menang. Terima kasih ya, Sandi.
Kamu udah bikin nyamuk-nyamuk kapok.
Nenekku juga udah baikan.
Terus bagaimana dengan orang-orang kampung?
Apa mereka juga baikan?
Semua orang udah ditanganin.
Sama Menteri Kesehatan.
Kamu hebat deh bisa ngusir para nyamuk.
Udah ah, kita main apaan kek?
Main bola kek.
Bosan di sini mulu.
Main bola.
Gimana kalau kita main ke rumahku aja?
Di rumahku banyak buah-buahan loh.
Pak, Bagaimana keadaan nenek saya? Ya?
Panasnya sudah turun.
Tidak lama lagi nenekmu akan sembuh.
Terima kasih, Pak Mantri.
Bagaimana keadaan nenek?
Nenek udah baikan ya?
Paling sebentar lagi juga sembuh.
Apa-apaan kamu bawa kodok masuk ke dalam kamar?
Kamu pikir ini kebun binatang?
Biar Bapak jual ke restoran aja buat dimasak.
mau di jalanin ke kamarmu ya

Aku lupa lagi.
Bapakku kan makelar kodok.
Kita harus buruan nolongin Pangeran Kodok.
Iya, kita mesti cari akal.
Sandi nggak bakal dijual.
Hari ini kan bukan jadwal ngirim kodok.
Coba kalau semua kodok yang ditangkap ukurannya segede ini.
Kamu yo. Tuh, tuh, tuh, lari.
Itu depan kamu itu.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Kira apa? Ternyata kakimu.
Aduh, kenapa kamu nggak bisa membedakan?
Iya nyelam, tapi lihat dong kalau di situ ada kaki.
Katanya kan pada lari di bawah.
Ya udah bos, tenang bos.
Ini udah corengan, Bos.
Tangkap lagi yang lebih banyak.
Sampean jadi bosnya kodok.
Saya mencari kodok ini sudah dapat banyak, Dok.
Bos, jangan khawatir.
Sebelah sana, sebelah sana.
Sebelah situ, lihat.
Nangkep kodok itu aja nggak becus.
Waduh, hebat kan kita.
Biasanya kalian juga dapatnya cuma sedikit.
Ini dapat banyak kan karena ada saya.
Jadi, semua kodok ini pada bersimpati dan menyerahkan diri.
Emangnya kodoknya penjahat apa menyerahkan diri?
Kalau ngelawan, mbok main ketoprak, Bos.
Iya, biar lucu.
Ketoprak itu untuk dimakan.
Ya udah, ayo cepat keluar.
Jangan lupa kunci pintunya.
Bosnya biar duluan.
Aku masih di dalam kok.
Aku di sini.
Aku di sini, Utari.
Aku khawatir sekali.
Kalau-kalau kamu dijadikan makanan oleh ayahku.
Kamu baik sekali, Utari.
Bagaimana dengan teman-temanku, Utari?
Mereka juga harus diselamatkan.
Ayahku sedang di luar bersama anak buahnya.
Nanti aja kita cari akal untuk ngebebasin mereka ya.
Mau kan nolong rakyatku?
Sandi mau, Bunda Ratu.
Pak Karso kan punya anak buah.
Yang badannya besar-besar.
Sandi takut dijadiin makanan sama mereka.
Jangan takut, putraku.
Papi kan sudah pindahin.
Kesaktian papi ke kamu.
Kamu akan jadi.
Raksasa yang paling besar dari mereka.
Dan mulai sekarang,
Papi sudah menyuruh kura-kura.
Dalam segala hal.
Sandi suka lupa kalau punya kesaktian.
Kalau nggak diingetin.
Selamat jalan, pangeranku.
Jalankan tugas dari ayah sebaik-baiknya.
Tidak bisa kalau membayar lebih dari itu.
Ini penawaran terakhir saya.
Bapak jangan egois gitu dong.
Kami ini orang susah.
Jangan ditambah susah lagi dong, Pak.
Kalau nggak bisa nekat nih.
Sabar dulu, Mas, sabar.
Kok keras banget?
Dengerin sendiri sana.
Duk, duk, duk.
Ada yang numbuh di dalam.
Mas sabar Mas ya.
Mulai sekarang kalian jangan nangkap kodok lagi.
Bisa marah-marah.
Tenang.
Lihat saja.
Ya. Teman-teman.
Hujan.
Gara-gara kamu Bapak jadi bangkrut.
Semua produk lepas.
Dia jadi dapat untung gede.
Kalau sudah begini, kamu mau makan apa, ha?
Mau makan apa?
Kamu mau makan batu?
Sekarang masuk ke dalam.